Masuk di era digital, sepertinya Presiden Jokowi tak mau ketinggalan.
Secara resmi Presiden Jokowi meluncurkan akun YouTube-nya.
Beberapa video seputar kegiatan kepresidenan menjadi tampilan awal akun YouTube Jokowi.
Dan menjadi topik populer media sosial.
Ya, akun dengan nama Presiden Joko Widodo mulai dapat diakses netizen pada Sabtu kemarin 28 Mei.
Akun ini dibuat bersama tim komunikasi Presiden dengan Biro Pers, Media dan Informasi Sekretariat Presiden.
Tak puas rupanya dengan belusukan.
Jokowi juga menyapa rakyat melalui media sosial.
Terdapat 3 subjudul, di antaranya arah, belusukan, dan juga sudut lain.
Di antaranya menampilkan kegiatan sang presiden dalam meresmikan Pasar Manis.
Misalnya di Purwokerto dan juga di Kebumen.
Hingga Senin akun YouTube Jokowi sudah diikuti sedikitnya 6.900 pengguna.
Akun YouTube Jokowi melengkapi kanal informasi kepresidenan.
Seperti Twitter, Facebook, dan juga Instagram.